Pemprov DKI Jakarta meminta semua pihak bersabar untuk menunggu hasil evaluasi terkait kinerja Transjakarta yang dinilai buruk.
Akibat rentetan kecelakaan yang terjadi sebulan terakhir.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyebut evaluasi menyeluruh terhadap kinerja Transjakarta tengah dijalankan.
Melibatkan KNKT untuk merumuskan solusi terbaik mencegah terjadinya kecelakaan.
Pemprov menggandeng KNKT untuk melakukan evaluasi Transjakarta untuk menemukan solusi agar tidak lagi terjadi kecelakaan yang melibatkan Transjakarta. Ya, nanti kalau itu ada waktunya ya. Jadi kami tentu punya mekanisme ya terkait dengan direksi, ada mekanisme.